Untung dia nggak apa-apa. Kalau sampai ada apa-apa, papanya itu bisa menuntut kita, tahu nggak? Biarin aja, sekalian aja kepalanya di gips. Laura! Dari itu gimana sih? Aku tuh kesel. Wina tuh datang ke situ untuk ngambil Rangga dari aku.
Dia malah ngajak Rangga ke rumah dia, tahu nggak sih, kurang ajar.
Jadi Wina itu ngajak Rangga ke rumahnya?
Emangnya mereka berteman juga?
Wina tuh pengen ngedapetin Rangga, pengen nyuri Rangga dari aku.
Aku tuh kesel banget, tau nggak?
Mami sama Daddy gak ngertiin aku ya?
Hah, mau pergi aja.
Dad, jangan-jangan memang benar.
Si Wina itu memang ngejar-ngejar Rangga.
Sekarang ini semua orang juga sudah tahu bahwa Rangga itu anaknya orang kaya raya.
Terus udah gitu Wina udah pasti tahu dari bapaknya.
Pak Sultan itu tahu segala-galanya mengenai Rangga.
Dan pasti Pak Sultan tuh senang banget punya.
Mantu Rangga.
Udah pinter kayak Raya.
Hah, gini aja, Det.
Gimana kalau Laura kita jodohkan saja sekarang sama Rangga?
Kita tunangkan mereka cepet-cepet.
Supaya Wina itu nggak ngejar-ngejar Rangga.
Gimana, Dad? Setuju?
Nah, kamu betul juga, Mam.
Kalau begitu kita harus segera menunangkan Rangga dengan Laura.

Ya, kalau begitu, kamu tinggal di sini sama ibu selamanya.
Sayang, ibu tuh sangat kesepian.
Bapak dan ibu itu sudah tua.
Tapi kami tidak punya anak.
Kehadiran kamu di rumah ini membuat rumah ini jadi lebih hidup.
Iya kan, Pak?
Sayang, kamu mau ya tinggal di sini bersama ibu?
Aku sama sekali gak kuat kalau harus memandang tatapan itu.
Rasanya sorot mata itu Mau ya?
Lisa, apa yang bisa membuat kamu mau tinggal di sini?
Lisa bener-bener seneng banget. Bapak sama ibu mau menerima Lisa apa adanya.
Tapi Lisa masih punya keluarga.
Lisa takut mereka khawatir dan cemas.
Mereka sangat beruntung ya sayang.
Ya sudahlah.
Kalau memang itu alasannya, ya ibu dan bapak nggak bisa menahan kamu di sini.
Tapi yang harus selalu kamu ingat.
Rumah ini selalu terbuka buat kamu ya, sayang. Ya.